Kok ini kan Citra, kok sama laki-laki lain?
Lemos. Lemos yang pernah culik Putri. Kok bisa sama Lemos? Apalagi rencana Citra ini?
Ah, kebetulan.
Kamu sedih karena sekarang Clara lumpuh.
Tolong ya, jangan bahas-bahas soal Putri. Kau pikir kalau misalkan aku ini
Siapa pun kamu, Mona atau Putri, aku akan selalu ada di samping kamu.
Di saat kamu sedih, aku siap jadi sandaran kamu.
Kenapa aku nyaman banget ya dipeluk sama
Tolong ya jangan kurang ajar. Aku ini bukan wanita sembarangan. Aku nggak bermaksud seperti itu.
Tapi tolong, kamu ini masih suami orang. Kamu aja masih pakai cincin.

Lepaskan cincin ini. Karena aku yakin istri aku akan kembali.
Siapa pun dia dan di mana pun istri aku sekarang, aku akan terus pakai cincin ini.
Gerakin kaki aku.
Gue cuma mau mastiin, lo tuh lumpuh beneran apa enggak?
Terus kenapa kalau misalnya aku lumpuh?
Gue mau bodo amat.
Gue ke sini tuh justru gue cuma mau ngasih tau lo.
Ini tuh kesempatan bagus buat lo.
Biar lo tuh bisa deketin si Raja.
Gue tuh gak akan pernah kalah sama Mona.
Raja bakalan makin perhatian sama gue.
Ya udah kita lihat aja ntar.
Atau lo bakal kalah dalam kondisi lo yang kayak gini.
Kasian banget ya.
Ini kan Citra.
Kok sama laki-laki lain?
Lemos yang pernah culik Putri.
Apalagi rencana Citra ini?
Ngapain kamu masih di sini?
Ah, kebetulan aku lupa harus ada yang aku beli di apotik.
Kamu kenapa, Roy?
Andis, tolong kamu kasih tahu saya.
Apa Citra sering ketemu sama Lemos?
Kamu kasih tahu aku.
Apa kamu sering ngelihat Citra jalan sama Lemos?
Tapi aku gak mau ikut campur dengan masalah rumah tangga kamu dan Citra.
Karena aku nggak mau nanti malah kamu nuduh aku macem-macem.
Sama Lemos berhasil. Roy, maaf ya, tapi aku mau ke apotek dulu.

Aku akan pastikan cincin itu lepas dari jari kamu, Raja. Di mana Raja simpen cincinnya ya? Ma.
Usulannya Tante Andis terus.
Sama gue? Enggak, gue gak marah.

Pernikahan. Ya benar, gue juga setuju sama lo.
Soal itu. Tapi kalau menurut gue usulan Tante Andis itu Yaudah ya, gue.